Tidak ada petugas berjaga di akses masuk di Kampung Gubeng Kertajaya Gang 9G ini.
Selain itu, juga tidak ada satupun imbauan atau penanda yang menunjukkan seluruh warga di kampung ini tengah menjalani isolasi mandiri.
Yang ada hanyalah spanduk berisi imbauan agar ojek online tidak parkir di sepanjang jalan.
Pembatasan hanya dilakukan dengan menutup total satu dari dua akses keluar masuk yang ada.
Pada akhir Mei sampai awal Juni, satu keluarga di kampung itu meninggal terpapar COVID-19.
Seorang ibu dalam kondisi hamil tua meninggal dengan status positif COVID-19.
Kemudian kedua orang tuanya meninggal dengan status pasien dalam pengawasan atau PDP.
Sedangkan 3 anggota keluarga lainnya berstatus reaktif setelah menjalani rapid test.
Pemerintah Kota Surabaya beberapa waktu lalu menggelar rapid test massal untuk seluruh warga.
Kampung tersebut. Hasilnya, 5 warga reaktif dan sudah diisolasi di hotel yang disediakan.
Pemerintah Kota Surabaya. Kini puluhan warga di kampung itu menjalani isolasi mandiri selama 14 hari.
Menurut Suparno, ketua RW di kawasan itu, warga sekitar masih bisa membantu memasok makanan.
Bagi warga kampung secara swadaya.
Yang mana saya sudah menghimpun dana dari RT 2 sampai RT 13 wilayah RW 5.
Itu kita kumpulkan sesukarela. Jadi apa saja sekecil mungkin itu kita terima.
Sehingga dalam kebutuhan daripada warga yang terdampak yang isolasi mandiri itu.
Di permakanannya dibantu oleh warga masyarakat.
Baby yang berusia 20 bulan itu juga dibantu oleh masyarakat, ya contohnya seperti.
Untuk berkaitan dengan kesehatan beliau itu juga susu, juga madu.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo mendesak Pemkot.
Memiliki cara khusus untuk kawasan dengan penularan tinggi.
Menurutnya, tidak bisa semua diserahkan kepada masyarakat.
Mestinya itu otomatis ya. Kalau misalnya zona merah harusnya tetap harus dikunci.
Ada checkpoint-checkpoint skala lingkungan.
Betul, ada checkpoint seperti kalau
Kalau PSBB kota ini ya berarti di perbatasan kota kan ada checkpoint.
Itu pun sama gitu loh. Jadi misalnya zona merah harus ada checkpoint.
Di mana yang bukan warga tidak boleh masuk.
Atau warga pun tidak boleh keluar sesungguhnya.
Karena kan gini ya, kalau di dalam zona merah itu kan kita nganggap ya.
Meskipun belum tentu, nganggap bahwa di situ warganya sudah terekspos.
Windu menyebut pembatasan ini sebagai
Pembatasan sosial berskala lingkungan.
Di sisi lain, pemerintah harus menjamin kebutuhan dasar warga di sana terpenuhi.
Termasuk tenaga keamanan untuk menjaga akses keluar masuk di kampung.
Selama warga menjalani isolasi mandiri.
Sejumlah kampung di Surabaya sebenarnya sudah menerapkan pembatasan ini.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.